Pertemuan anggota parlemen perempuan itu pertama kali diprakarsai Indonesia 10 tahun yang lalu.
Iya, sejak saat itu baru apa sering lah ya ada pertemuan tiap tahunan anggota parlemen perempuan.
Banyak orang nggak tahu.
Jauhi narkoba demi masa depan bangsa. Indonesia harus bebas narkoba.
Nah, itu salah satu topik pembicaraan kita di Ini Parlemen.
Masih bersama saya, Kang Indra Pahlevi, dan ditemani teman setia saya, Bang Indra Iskandar.
Ya, kayaknya keren banget hari ini datanya.
Iya, malam ini karena sudah lama nggak tampil bersama, maka kita harus cari baju-baju yang terbaik untuk tampil bersama.
Olahraga gitu ya.
Iya, ini banyak kegiatan-kegiatan yang jalan dari ruangan ke ruangan, jadi apa itu sama juga olahraga. Yang penting itu.
Nah, gini Bang, tadi saya coba sampaikan bahwa Indonesia harus bebas narkoba.
Itu salah satu topik yang katanya mau dibahas dalam sidang umum AIPA.
Sebagai tuan rumah adalah DPR RI.
Sebenarnya DPR kesiapannya seperti apa ya, Bang?
Ya, ini AIPA ke-44 yang akan dilaksanakan tanggal 5 sampai tanggal 11 Agustus.
Ini kelanjutan dari pertemuan sebelumnya.
Itu antara pemimpin-pemimpin ASEAN dengan ketua-ketua parlemen ASEAN di Labuan Bajo pada bulan Mei lalu gitu ya.
Jadi ini adalah pertemuan lanjutan.
Tapi kalau nanti pertemuan yang akan datang ini.
Itu disebut juga AIPA itu yang AIPA yang diperluas gitu ya.
Karena bukan hanya pemimpin parlemen ASEAN yang hadir.
Ada juga sekitar 20 negara Peninjau dari berbagai benua untuk ikut di acara itu. Wah, banyak ya, Bang?
Itu kenapa diundang mereka, Bang?
Ya, tentu ASEAN ini kan punya peran penting.
Maaf nih, kayaknya enakan banget ya ngobrol berdua mulu. Kita di sini jadi penonton aja ya, Bu. Aduh.

Saya sampai lupa ada dua unit.
Sama-sama saya lagi mikir, Aipa, Aipa apa sih, siapa sih si Aipa ini?
Sambil ngedengerin, cuma lama-lama kok kayaknya kita ditinggalkan di sini deh.
Belum disapa dua tamu lagi.
Men. Iya.
Indra and
Iya, jadi pemirsa ini ada tamu, tapi sekaligus juga sebenarnya host juga ini ya.
Yang pertama ada Mbak Anya Dwinov.
Ini nanti mungkin pengen tahu apa sih AIPA gitu ya.
Barang apa itu AIPA kan gitu.
Dibaca aja masih nggak ngerti soalnya. Oke.
Jadi mendingan lu tanya aja deh, udah.
Dan satu lagi ini sebetulnya sebagai kayak semacam OC ya.
Ini ada Mbak.
Gimana, Mbak Endah?
Baik, sehat. Saya
Bukan tamu sih.
Saya kan orang dalam juga.
Aduh, saya dikelilingi orang dalam.
Karena sebetulnya gini, karena ini parlemen tadi, maka orang di luar ini itu tamu.
Gitu ya.
Tapi saya baru pertama kali nih hadir di sini.
terima kasih terima kasih
Thank you. Thank you, Pak Indra, Pak Indra.
Jadi lanjutin banyak.
Saya tuh tadi kan dapat bocoran tuh dari Bang Indra bilang,
Ini sebenarnya semacam kayak apa ya, perkumpulan kah kita bisa sebutnya seperti itu?
Sebagai ajang untuk kumpulnya para parlemen se
Kalau untuk memahami AIPA lebih spesifik, lebih tematik, makanya kita undang narasumber.
Orang dalam juga.
Nah, Mbak Endah yang harus menjelaskan nih supaya apa, karena Mbak Endah ini mengikuti proses. Ini dia nih.
empat puluh empat tahun ini ikut terus
Selama beliau ada di lembaga ini, mungkin lebih dari separuh ya mengikuti proses-proses. Heeh. Heeh.
Diplomasi parlemen ya.
Dinamika parlemen internasional ya.
Macam pengamat politik dong.
Jadi tadi ini sih penugasan ya.
Kalau Pak Indra nyerahin ke saya penugasan hanya.
Jadi ini sih kalau AIPA itu mungkin jarang kedengeran ya.
Mungkin masyarakat tuh lebih sering dengarnya itu ASEAN.
Bisa dipahami sih, karena kan AIPA itu adalah salah satu entitas dari ASEAN.
Jadi ASEAN sebagai di tingkat pemerintah sebagai lembaganya.
Nah, kemudian kita salah satu unsur nih untuk memperkuat parlemen ya dengan sesuai tugasnya.
Jadi apa keputusan-keputusan di ASEAN, nah kita dorong.
Jadi AIPA itu salah satu entitas untuk merealisasikan keputusan-keputusan yang ada di ASEAN.
Jadi anggotanya siapa aja?
Jadi negaranya itu.
Negara ASEAN.
Dan sebentar lagi akan ditambah dengan Timor Leste, Pak Indra.
Tapi masih berproses ya, masih berproses.
Nah, AIPA sendiri, orang kan nggak tahu.
Nanti kalau nggak ada i-nya kan jadi apa?
AIPA itu apa? Gitu.
Oke, A-nya ASEAN Interparliamentary Assembly, alias Asosiasi Parlemen-Parlemen di tingkat Asia Tenggara.
Nah, kalau lagi ada momen seperti ini pada ngapain sih?
Itu kan kalau kita kan orang awam kan ini oke, oh iya ya saya tahu deh ada asosiasinya.
Terus kalau lagi ada ajang seperti yang rencana Agustus ini, pada ngapain itu negara-negaranya?
Ngomongin apa sih kalau lagi pada ngumpul gitu.
Emang nggak pernah denger ya? Maksudnya nggak pernah lihat berita, nonton TV gitu?
Saya alpa dari berita itu.
Terlalu berat berita politik.
Tapi sebenarnya berita politik itu kalau dibilang berat-berat banget tidak, asal kita bisa menerjemahkannya dalam kehidupan kita sehari-hari.
Karena tuh nyangkut loh.
Apalagi tema-tema tadi saya bilang.
masa sih itu masuk
Mungkin nanti Mbak Endah atau Bang Indra bisa jelasin.
Emang ada berapa banyak yang diomongin?
Iya, jadi banyak.
Jadi ngapain sih anggota parlemen itu berkumpul ya di sidang-sidang seperti itu?
Seperti anggota parlemen lainnya, Mbak. Kita jadi apa sih?
Menyampaikan aspirasi dan menyampaikan posisi dari negaranya masing-masing atas berbagai
Macam isu yang dibahas di AIPA.
Jadi pandangan-pandangan berbagai parlemen atas dinamika geopolitik di kawasan saat ini.
Tadi kan disebutnya drugs ya.
Itu sebetulnya salah satu pertemuan kita.
Jadi kita ada pertemuan komite mengenai bagaimana sih memerangi narkoba dan juga penyebar luasannya.
Itu sudah berhasil dibuat rekomendasinya.
Tapi jangan ditanya apa ya, saya lupa.
Tapi itu akan diadopsi di sidang umum AIPA nanti yang bulan Agustus. Iya.
Enggak, itu hanya salah satu. Salah satu.
Jadi kita itu ada berbagai komisi yang akan.
Isu tentang perempuan ada nggak?
Jadi untuk diketahui juga, bukan banyak, maksudnya ada. Ada.
Memegang.
Bahkan sebelum di acara AIPA ini, sebulan lalu dilakukan. Perannya penting.
Forum Perempuan AIPA gitu ya. Di
Di Padang gitu ya.
Parliamentarian. Jadi
Parlemen ASEAN ini juga sangat serius.
Bukan hanya pada isu-isu berkaitan dengan drugs gitu ya.
Tapi isu-isu lain yang memang menyangkut kepentingan masyarakat, kepentingan rakyat itu juga dibahas.
Isu-isu tentang perempuan.
Mungkin nanti Mbak Endah bisa cerita soal itu.
Nah, ini menarik nih.
Jadi kalau misalnya parlemen dari 10 negara ASEAN ini kumpul membicarakan satu topik.
Sedangkan kebijakan setiap negaranya kan beda-beda.
Tuh gimana, bisa pada berantem dong ntar ngeliatnya.
Nggak gitu.
Gimana Bang Indra?
Ini kan ada pengaturan persidangan-persidangan gitu ya.
Persidangan-persidangan itu diatur nanti berbagai sesi, berbagai agenda tuh sudah didistribusikan gitu.
Jadi ada mekanisme persidangan.
Jadi memang tidak semua isu-isu itu setiap negara tuh setuju gitu ya.
Tapi nanti terakhir kan ada mekanisme apa voting gitu ya.
Dan mekanisme itu sebelumnya sudah disepakati.
Jadi walaupun keras apa argumentasinya, tabrakannya keras, Sidang ya?
Tapi nanti pada akhirnya memang harus disepakati dengan mekanisme-mekanisme persidangan gitu ya.
Bisa di voting dengan pada negara-negara gitu ya.
Kalau outputnya itu apa sih, Mbak Endah?
Iya, untuk masyarakat nih.
Jadi nah, sidang itu nanti akan menghasilkan, serius banget sih ini Mas Indra.
Malam-malam begini.
Nah, hasilnya apa sih abis pada ngumpul-ngumpul Iya, hasilnya apa?
Jadi nanti setiap
Tadi Pak Indra kan menjelaskan. Bang.
Bang Indra kan menjelaskan ada mekanisme sidang ya.
Jadi ada empat komisi yang bersidang.
Masing-masing ada sosial budaya, politik, ekonomi.
Dan juga ada pertemuan anggota parlemen perempuan dan pertemuan anggota parlemen muda.
Nah, ini menarik nih. Yang parliamentarian.
Yang parliamentarians ada juga.
Outputnya itu nanti ada resolusi resolusi.
Di dalamnya ada berbagai rekomendasi untuk

Dan kita juga akan meng-urge pemerintah untuk melakukan berbagai tindakan-tindakan sesuai dengan rekomendasi yang disarankan oleh Parlemen se-Asia Tenggara.
Sidang umum besok itu nggak ada pertemuan dengan pihak eksekutif ya.
Karena sudah selesai di Labuan Bajo kemarin.
Jadi kita udah ada interface meeting.
Maksudnya itu pertemuan itu ya, kepala-kepala pemerintah dengan kepala-kepala Ketua-ketua parlemen. Ketua parlemen.
Itu udah done ya waktu di Labuan Bajo.
Harapan-harapan dari parlemen ya Pak Indra ya.
Kita sudah sampaikan melalui Bu Puan sebagai Presiden AIPA kepada Presiden Jokowi sebagai Ketua ASEAN.
Udah disampaikan di sana.
Sekarang kita tinggal melanjutkan apa yang masih menjadi concern-nya dari masyarakat se-Asia Tenggara.
Mungkin kita kan tadi sudah agak lumayan banyak.
Sebenarnya tema sidang keempat ini apa, AIPA?
Tema utama ya?
Aku nanya dulu, kalau temanya ASEAN tahu nggak, Mas Indra?
Banyak tahu nggak?
Hah, temanya
Temanya ASEAN Indonesia.
Jadi temanya kalau pemerintah itu kan ASEAN Matters.
Jadi kita sebagai salah satu entitas organisasi di ASEAN juga mendukunglah tema itu.
Jadi parlemen yang responsif untuk mencapai kawasan yang stabil dan lebih sejahtera.
Itu kalau tahu kayak begini kenapa sampai masyarakat kok kurang familiar sih?
Salah siapa sampai masyarakat kurang familiar?
Kalau dari kami di pemberitaan itu sebetulnya tidak kurang-kurang ya.
Melalui berbagai platform, bahkan juga kerjasama dengan beberapa media eksternal gitu ya.
Tapi mungkin ini juga kita harus coba perkuat metodenya nih Bang Indra ya, agar supaya pesan ini sampai gitu ya.
Kami misalnya di dua platform utama, TV Radio Parlemen dan media cetak online sosial itu sudah menyusun semacam agenda untuk kita coba.
Sampaikan termasuk sosialisasi awal ini sampai nanti akhir dari perhelatan sidang umum ini gitu ya. Sidang.
Mudah-mudahan sih nyampe ini pesan ini ke khalayak ya, kepada publik ya.
Karena memang penting bagi saya untuk bisa menginformasikan, memberitakan apa yang dilakukan oleh DPR di fora internasional.
Tapi bang, yang gini-gini netizen nggak senang banyak.
Bantuin dong supaya netizen tuh suka dengan isu-isu. Seksi ya. Ah, bener. Yang
Serius gini mbaknya.
Yang serius dikit.
Orang masyarakat taunya DPR tuh ada fungsi legislasi, ada fungsi anggaran, ada fungsi pengawasan.
Itu yang populer lah di masyarakat ya, tugas DPR.
Nah, sebenarnya ada lagi diplomasi, fungsi diplomasi internasional gitu ya.
Nah, fungsi diplomasi internasional ini yang nggak populer, tapi itu sebenarnya DPR Indonesia cukup aktif menyuarakan hal-hal agenda-agenda yang penting di dunia internasional.
Dan itu juga berkaitan juga dengan Indonesia tentunya gitu ya.
Selama ini ya pikirnya tuh kalau misalnya DPR di Indonesia tuh hanya memikirkan di dalam negerinya aja gitu loh.
Pikirannya. Ternyata kan punya kawanan yang untuk diajak ngobrol bareng.
Dan ternyata rutin dilakukan setiap tahun.
Nah, berarti hasilnya mesti dikasih tahu. Kayak ternyata ngomongin narkoba, ada isu perempuan.
Terus tadi apa anggota yang
Pertemuan anggota parlemen muda.
Ini baru baru pertama kali.
Maksudnya muda tuh gimana ya?
Jadi kalau muda itu batasan usianya 40 tahun ke bawah.
Kita banyak ya anggota DPR yang
Jadi ini adalah pertemuan anggota parlemen muda.
Sorry, yang kedua yang akan dilaksanakan.
Jadi pertama kemarin sudah di Kamboja.
Ini yang pertemuan parlemen muda yang kedua akan dilaksanakan di Indonesia.
Kalau ini kesempatan juga nih Pak Indra.
Uh,
Banyak ya.
Sambil ngasih tahu kalau pertemuan anggota parlemen perempuan itu pertama kali diprakarsai Indonesia 10 tahun yang lalu.
Sejak saat itu baru apa sering lah ya ada pertemuan tiap tahunan anggota parlemen perempuan.
Banyak orang nggak tahu.
Iya, jadi banyak sebetulnya legacy kita di ASEAN sih banyak.
Sangat banyak ya. Iya.
Boleh dong bangga.
Enggak dong.
Sayangnya Bang Ganjar terlambat ya.
Apa sih yang mesti saya bantuin?
Mau ngasih tau, ini lagi ngasih tau.
Hey, masyarakat Indonesia, denger nih, akan ada event yang namanya AIPA ya. Tolong disukseskan.
Kapan tadi 8 Agustus?
Sampai 11 Agustus.
Sampai 11 Agustus itu di Jakarta.
Jadi nanti akan ada, kalau kita kan ngeliat kalau misalnya kayak ada pekan olahraga atau apa kan kelihatan gitu woro-woronya.
Kita ada totem-totem, Pak Indra.
Kita di beberapa tempat membuat totem-totem.
Memang ini karena ini terbatas.
Terbatas lingkupnya, promosinya memang juga dalam lingkup-lingkup terbatas informasinya. Internal ya.
Tapi kita sudah melakukan rilis-rilis di media, gitu ya, informasi-informasi di media bahwa Indonesia saat ini menjadi presiden AIPA.
Ibu Puan Maharani yang menjadi Presiden AIPA.
Tentu dengan agenda-agenda yang kita sedang perjuangkan juga untuk kepentingan masyarakat.

Coba diomongin dari waktu itu.
Apalagi waktu pertama kali 10 tahun isu tentang perempuan diangkatnya oleh Indonesia.
Banyak gagasan Indonesia itu sebetulnya apa ya, membekas banget.
Bukan hanya di ASEAN sebetulnya kalau seingat saya ya.
Di tingkat Asia, Asia Pasifik, bahkan di tingkat dunia ya.
Cuman memang ini juga penting Mbak Endah, kita kolaborasi ya.
Kaitannya dengan kalau saya punya usul tuh, AIPA kita sampaikan informasinya.
Tetapi juga diiringi dengan apa saja sih yang sudah dilakukan oleh Parlemen Indonesia di fora internasional.
Saya pikir itu penting juga.
Nanti tolong diberikan feeding kita ya untuk bisa menyampaikan kepada publik beberapa gagasan itu.
Yang pernah dan berhasil.
Mas Indra, Bang Indra.
Ini ada satu yang menggelitik saya dari tadi nih.
Bahwa katanya kegiatan AIPA ini sudah diawali dari di Labuan Bajo.
Itu kapan tuh?
Bulan apa ya? Maret.
maret tahun dua ribu dua puluh tiga ini
Iya, bareng sama pertemuan ASEAN.
Kok saya nggak diajak ya?
Wah, kalau itu.
Kok diajaknya pas yang bagian sini doang gitu loh.
Bang Indra yang jawab itu.
Nostalgianya tuh. Ya, tadi seperti yang saya jelaskan bahwa pertemuan ini diawali dengan interface meeting.
Ya, antar pemimpin-pemimpin ASEAN dengan ketua-ketua parlemen ASEAN di Labuan Bajo.
Karena KTT ASEAN itu sudah diawali pertemuan di Labuan Bajo.
Maka ketua-ketua parlemen juga disetting di Labuan Bajo dengan segala keterbatasan dilakukan di sana gitu.
Masa terbatas? Saya dengar pakai naik kapal pinisi, ada yang ketemu lumba-lumba, apa hiu ya?
Antara itu udah bukan ceritanya.
Kita memperkenalkan juga kepada tamu-tamu ASEAN gitu ya.
Bagaimana kekayaan budaya Indonesia, kekayaan sejarah Indonesia dengan kapal pinisi.
Waktu itu kita ajak ketua-ketua parlemen oleh Ibu Ketua DPR untuk naik finisi gitu ya.
Sampai ke Pulau Kelelawar gitu ya.
Untuk melihat bagaimana keindahan alam Indonesia gitu ya.
Pada aman-aman ya, nggak mabuk laut?
Biasanya kan nggak biasa gitu.
Labuan Bajo ombaknya tenang.
saya nggak diajak
Destinasi prioritas yang dicanangkan oleh Presiden, ya tentu kewajiban buat host ya untuk memperkenalkan itu.
Dan mereka sangat, wah, luar biasa ya.
Harusnya tinggalnya lebih lama lagi katanya di sini.
Cuman kan keterbatasan waktu juga gitu ya.
Mungkin Mbak Ena punya pengalaman juga tuh di Bajo tuh gimana tuh?
Ikut, diajak Pak Indra.
Yaudah deh, saya denger ceritanya aja deh.
Dalam artian Bajo itu kan destinasi baru ya. Iya.
Yang memang walaupun sangat indah dan sebagainya.
Tapi ada keterbatasan logistik.
Misalnya hotelnya, kemudian transportasi.
Jadi menjadi tuan rumah.
Untuk event-event Asia Tenggara itu memang.
Sangat cukup pelik ya Pak Indra.
Tapi menyenangkan, setelahnya menyenangkan.
Tapi sebelumnya kita juga sempat keringat dingin juga ya Pak.
Malah sempet ada beberapa teman kita yang nginep di.
Observer. Nah, itu berapa negara dan seberapa pelik juga atau
Persiapannya untuk apa namanya, meng-arrange ya tempat, ya semuanya gitu. Saya malah nanti nih.
Ya. Negara mana?
Yang paling santai-santai aja.
Boleh dong dikupas di sini.
Ini kan di belakang dapur yang bikin kita tahu.
Jadi memang gini, hampir di setiap negara.
Itu dalam ketata.
Negara masing-masing itu ketua.
Parlemen dengan presiden atau
Perdana Menterinya tuh sejajar gitu ya.
Jadi kayak di Labuan Bajo.
Tadi disampaikan oleh Mbak Endah.
Disebut challenging karena.
Kita harus mencari.
Standar mereka itu.
Walaupun ketua parlemen tapi juga.
Mereka di negaranya tuh sejajar.
Dengan kepala negaranya gitu ya. Jadi keamanannya.
Sementara hotel di Labuan Bajo itu
Tentu terbatas gitu ya.
Karena itu daerah yang baru berkembang gitu.
Nah, itu juga.
Menjadi catatan karena kan.
Dia juga punya pengawal-pengawal yang.
Nggak boleh ini, nggak boleh itu. Nah. Jadi.
Itu memang satu tantangan yang
Memang harus kita komunikasikan.
Dengan mereka, dengan segala keterbatasan.
Yang ada di Labuan Bajo. Begitu juga nanti.
Di Jakarta tanggal 5 Agustus ini.
Dengan keseluruhan 30.
Negara lebih gitu delegasi gitu ya.
Juga harus menyampaikan.
Pelayanan kita gitu ya.
Itu adalah sekali lagi tantangan.
Dengan segala keterbatasan tentu.
Anggaran kita kan juga.
Anggaran yang tidak.
Berlebihan gitu. Sehingga.
Semua diatur dan dikomunikasikan dengan.
Bahwa Indonesia punya.
Standar tertentu. Tapi yang penting.
Perlu diketahui bahwa Indonesia.
Punya keramahan tersendiri.
Dalam memberikan pelayanan pada tamu. Itu.
Itu diakui oleh Oleh. Oh ya?
Semua. Itu yang paling.
Memperlakukan tamu benar-benar.
Raja gitu. Jadi Gitu ya.
Mereka semua merasakan itu keramahan kita.
Dan itulah yang menjadi
Standar kita memberikan.
Tapi kan kemarin.
Negara ya.
Sekarang bisa 30. Sekarang tadi sekitar 2.
Negara. Ya, kesiapan.
Akomodasi dan lain sebagainya itu gimana?
Indonesia bukan pertama kali ya.
Event internasional seperti ini kan.
Lalu seperti diingat.
Dengan 1.500-an orang di tengah-tengah.
Kita baru selesai atau.
Masih transisi dari.
Itu kita berhasil melaksanakan dengan baik.
Jadi insya Allah yang sekarang ini.
Sudah kita rencanakan dari bulan Januari.
Kita ya, kesiapan kita secara logistik.
Tadi juga ada.
Kita sudah mengadakan embassy briefing.
Jadi kita mengadakan briefing.
Untuk perwakilan-perwakilan dari berbagai
Negara tersebut, baik negara.
Sampaikan ke mereka kesiapan-kesiapan kita.
Dan mereka sih looks ini ya.
Happy ya, oh Indonesia tenang gitu.
Oh, Indonesia sudah sangat.
Dari negaranya masing-masing. Sama tadi kan banyak.
Nanya ya, negara mana sih yang paling
Saya ngasih taunya nanti aja ya. Oh, gitu. Oke. Di
Tapi bentuk kesulitannya apa? Bentuk kesulitannya.
Tanpa menyebut negara.
Oke. Aneh-aneh atau gimana gitu ya. Oke.
Jadi ada yang nanti boleh ya.
Saya minjem kendaraannya sampai ke pasar-pasar.
Kayak gitu. Nanti boleh ya.
Dikawal ya sampai ini.
Oh, negara saya lagi bermasalah, boleh nanti kita.
Kayak gitu-gitulah. Udah bisa diduga.
Sih meraba-raba ya.
Nggak tahu juga sih. Tapi kita pahami sih ya.
Pak, kan kita sebagai apa sih?
Staf pendukung ya, unit pendukung.
Kita selalu juga gitu sih. Kalau ada.
Event di luar negeri banyak. Kita pengen.
Yang terbaik untuk delegasi kita. Jadi kita bisa.
Memahami sih permintaan yang aneh-aneh itu.
dari berbagai ya lebih baik untuk keamanan karena
Kalau ada apa-apa buruk buat Indonesia loh.
Iya, citra kita di.
mata internasional jadi citra kita jadi buruk betul
So far sih ya baik lah. Oke.
Saya pengen kayak semacam.
Kesan ya dari Mbak Anya.
Tadi informasi apa itu AIPA.
Lalu di dalamnya seperti apa.
Dan beberapa rangkaian.
Caranya gitu ya sebagai masyarakat.
Setelah mendengar informasi banyak itu.
Kira-kira kesan yang paling
Mendalam itu apa ya? Saya terkesan.
Bahwa ternyata walaupun
Mungkin di dalam negeri tidak ada gembar-gembor.
Yang berlebihan, tapi.
Kalau kita tidak mendengar berita negatif.
Tentang Indonesia di luar sana berarti
Kita sudah menjadi tuan rumah yang baik. Ya.
Karena memang biasanya kan orang
Bilang kalau bad news.
Is a good news. Jadi kalau misalnya mereka
Ngelihat beritanya baik.
Begitu banyak berita-berita yang beredar.
Tapi kalau sampai tidak ada.
Berita negatif, berarti segitu.
Bagusnya kita. Oke, terima kasih.
Saya mohon dukungannya juga ya. Of.
Terutama followernya Mbak Anya nih. Yes.
Bahwa DPR akan jadi.
Tuan rumah untuk pertemuan.
Yang ke-44. Tanggal
Aja, jangan macam.
Jakarta.
Sekitar Senayan aja. Oh, sekitar. Kalau gitu. Iya.
Senayan bisa bikin macet, ini pusatnya.
Juga loh Jakarta. Apalagi Persija main.
Nah, dari sisi kesiapan.
Nih Bang Indra kira-kira.
Disampaikan oleh Mbak Endah secara ringkas.
Closing statement kesiapan DPR.
Untuk menyambut sidang umum AIPA ini seperti apa?
Kita sudah punya standar.
Sendiri ya dalam memberikan.
Layanan kepada tamu-tamu negara.
Semacam ini karena tadi.
Seperti yang disampaikan Mbak Endah.
Beberapa pertemuan yang lebih besar.
Kita sudah pernah laksanakan dan.
Sukses gitu ya. Bahkan waktu
Di Bali IPU tuh tahun lalu.
Maksud kami di akhir-akhir.
Apresiasi dan respect pada Indonesia.
Tengah-tengah penghujung COVID.
Indonesia bisa menyelenggarakan dengan cara.
Yang sangat ramah bagi.
Setiap tamu sehingga semua merasa nyaman.
Kalau tidak salah itu adalah.
Di Bali. Betul Ya, dan itu pertama kali Di Indonesia. Di Indonesia.
Pertama kali pembukaan Bali untuk penerbangan internasional.
Atas permintaan kita juga waktu itu.
Mohon doa restunya agar.
Pertemuan AIPA ini bisa berjalan lancar.
Kita juga menyelipkan satu agenda.
Kepada tamu-tamu itu.
Untuk nanti bisa menyaksikan kekayaan.
Budaya Indonesia di Taman Mini Indonesia Indah. Luar biasa.
Sela-sela acara tersebut kita juga.
Menyelipkan agenda-agenda nasional.
Bagaimana wisata Indonesia itu.
Banyak tempat-tempat yang bagus, yang indah.

Oleh Taman Mini.
Mereka bisa menyaksikan.
Setelah sampai tanah airnya, silakan ajak.
Sanak saudara dan.
Masyarakat di ASEAN itu untuk melihat.
Banyak tempat-tempat indah di Indonesia.
Baik. Mbak Endah?
Ya, kita udah kerja keras.
Berbulan-bulan ya Pak.
Excited, tapi juga berdoa.
Supaya lancar dan kepentingan Indonesia.
Di sidang-sidang tersebut. Ya.
Makasih Mbak Endah.
Dan tentu rekan saya.
Bang Indra atas kehadirannya.
Sidang AIPA ke-44.
Bisa berjalan dengan.
Dan sukses ya, sukses penyelenggaraan.
Dan sukses hasilnya.
Dan tentu membawa nama baik DPR RI.
Dan Indonesia di fora internasional.
Demikian ini parlemen.